Pasti akan menikamkan kujang kembarnya.
Ke tubuh Raden Kian Santang.
Segera ucapkan kujangmu itu.
Mengucapkan kalimat itu.
Kepalaku merasa sakit.
Apa kau sudah mengingatnya?
Maafkan Ayahanda.
Ayahanda harus mengeluarkan cemeti ekor naga.
Lihatlah, sebentar lagi.
Raden Kian Santang pasti bisa dikalahkan.
Ajal Kian Santang pasti akan segera tiba, keponakanku.
Inilah yang kunantikan, Wah.
Ayahanda akan mengobatimu.
Kita harus segera ke istana Pajajaran.
Pergi ke mana Ayahanda Prabu?
Sebenarnya apa yang terjadi pada Rai Kian Santang?
Lebih baik sekarang kita melihatnya.
Apa yang ingin Ayahanda lakukan?
Apa paman ingin membunuhku?
Aku tidak takut, Paman.
Sebelum paman membunuhku.
Untuk meminta maaf.
Kepada Ratu Subang.
kepada ratu subanglar
Aku
Siliwangi pasti akan menikamkan kujang kembarnya ke tubuh Raden Kian Santang.
Segera ucapkan kucapmu itu.
Bukan seperti itu, putraku.
Ayahanda tidak akan membunuhmu.
Justru ayahanda ingin agar kau bisa sembuh.
Ayahanda mendapatkan wangsit dari Resi Guru Kucung Putih.
Untuk membelah kepalamu.
Aku
mengintip kwalan raja
Hidup Raden Walang.
Ada yang
Aku
Ger Prabu. Tong hariwang, tong salempang, Ger Prabu.
Ger Prabu jangan gamang, Ger.
Tong gelisah, ulah sieun, sing tega.
Apakah setiap titahku akan selalu Ger bantah?
Ingat, Nger Prabu.
Tapi punten, setiap titahku yang ger bantah.
Itu akan mengakibatkan hal yang lebih buruk, Ger Prabu.
Ambuing, ambuing, mangga Ger Prabu.